Mumpung Mami lagi di Jakarta nih, kita ajak jalan-jalan.
Ayo Sel, keburu siang Sel, bakalan macet.
Iya dong, makanya itu aku terus latihan biar bisa jadi hebat.
Nggak kayak Sally, main HP aja.
Wah, kayaknya depan macet nih.
Aduh, kartu tol aku saldonya nggak cukup, Sel.
Kan aku udah nyiapin uang tol, udah pakai itu aja.
Gimana kalau kita jangan masuk gerbang GTO?
Tapi kita masuk gerbang tol yang ada petugasnya aja.
Waduh, mana petugas tolnya nih?
gak ada apa apa
Ada sih, tapi saldo saya nggak cukup.
Boleh pinjam kartunya nggak buat itu yang ngetap-ngetap biar bisa keluar?
Tapi kartu ini kan sifatnya pribadi, Mbak.
Saya akan bantu, tapi untuk alasan keamanan, saya yang akan ngetap kartunya sendiri.
Udah saya tap ya, Mas, mobilnya bisa tinggal lewat aja.
Soalnya sekarang kalau mau bayar tol itu kan udah harus pakai uang elektronik, Mas.